Beberapa wilayah di Indonesia telah memasuki musim hujan sebulan terakhir.
Tidak hanya hujan, ada angin puting beliung, longsor juga menjadi ancaman.
Saat ini sudah bergabung dengan kami Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Melalui sambungan telepon. Pak Fahri, selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Pak Fahri, apakah kita sudah memasuki puncak musim hujan?
Ya, saat ini beberapa sebagian besar wilayah Indonesia sudah masuk musim penghujan.
Cuma belum puncaknya, Mbak.
Contoh misalnya Jabodetabek, itu puncak musim hujannya nanti di Januari Februari.
Jabodetabek Januari Februari. Bagaimana wilayah Pulau Jawa lainnya, Pak Fahri?
Ya, hampir sama.
Jawa bagian barat, Jabodetabek, Jawa bagian tengah nanti puncak musim penghujannya sekitar pertengahan Januari hingga pertengahan Februari nanti.
Di seluruh Indonesia saat ini intensitas hujan tertinggi berada di wilayah mana, Pak?
Ya, hujan tertinggi masih.
Terpantau di Sumatera bagian utara, Sumatera Barat, kemudian di daerah Kalimantan Barat, Sulawesi bagian tengah.
Itu hujan intensitas cukup tinggi ya.
Kalau melihat prediksinya, apakah hujan dengan intensitas sangat tinggi juga akan terjadi di wilayah Pulau Jawa dan sekitarnya?
Iya, sampai dengan beberapa hari ke depan itu masih ada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Juga sangat lebat bisa berpotensi terjadi ya.
Itu berarti berapa milimeter, Pak?
Ya, kalau kita mengkategorikan hujan lebat itu di atas 50 mm dalam satu hari.
Contoh kemarin hujan di Jakarta itu ya, hujan tertinggi kita catat ada di daerah Pakubuwono itu 92 mm dalam satu hari.
Mm. Ini termasuk hujan ekstrim?
Oh enggak, belum. Ekstrim itu kita kalau sudah di atas 150 mm.
Oke, Pak Fahri, apakah hujan menjadi satu-satunya ancaman ketika memasuki perubahan musim di Indonesia yang terjadi saat ini?
Atau ada yang lainnya, Pak Fahri?
Ya, potensi cuaca ekstrim yang bisa terjadi di musim penghujan ini.
Selain hujan deras, juga angin kencang dan petir ya, itu juga berpotensi terjadi.
Kemudian di laut juga kita perlu mewaspadai gelombang laut tinggi ya.
Gelombang laut tinggi.
Dan ini masih akan terjadi hingga berapa?
Bulan ke depan, Pak Fahri?
Ya, musim penghujan sendiri kita perkirakan akan berlangsung sampai dengan akhir Maret hingga akhir April nanti gitu ya.
Untuk Indonesia bagian barat.
Kemudian namun ada beberapa lokasi lain juga yang sebentar lagi justru masuk musim kemarau.
Seperti di Aceh bagian timur, Riau, itu di Februari, Januari Februari justru itu musim kemarau.
Jadi kita tetap perlu waspada karhutla juga.
Apakah ada pergeseran musim di sini, Pak Fahri?
Pergeseran sih enggak ya. Jadi.
Namun mungkin memang musim kemarau tahun ini lebih panjang dari normalnya gitu ya.
Namun itu suatu hal yang memang mungkin terjadi gitu kan.
Baik, berarti Januari, Februari masih akan menjadi puncak musim hujan di Jabodetabek, kurang lebih begitu ya Pak Fahri?
Puncak musim hujan kita perkirakan antara pertengahan Januari hingga pertengahan Februari nanti.
Baik, Pak Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Terima kasih malam hari ini sudah berbincang.